Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral memastikan kenaikan tarif listrik non-subsidi.
Kenaikan tarif listrik ini disebabkan oleh naiknya komoditas ataupun harga komoditas batubara.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Dirjen Ketenagalistrikan Kementerian ESDM,
Sedang mencari formula untuk kenaikan tarif listrik kategori non-subsidi.
Kenaikan harga komoditas batubara menjadi alasan kenaikan tarif listrik.
Sejak tahun 2017, batubara menjadi sumber pembangkit listrik porsi batubara.
Dalam bauran sumber energi pembangkit mencapai 57,22%. Untuk alasan apa pun, pencabutan
Sementara porsi pembangkit dari sumber energi yang berasal dari bahan bakar minyak 5,81% dan gas 24,82%.
Namun hingga kini kementerian belum bisa memastikan besaran kenaikan tarif listrik.
Golongan listrik non-subsidi termasuk daya 900 volt ampere hingga 6.600 ampere.
Untuk keperluan rumah tangga.